DPR RI resmi memberikan persetujuan atas pengangkatan Panglima TNI yang baru.
Jenderal Andika Perkasa dalam rapat paripurna Senin siang.
DPR RI juga resmi memberikan persetujuan untuk pemberhentian dengan hormat.
Marsikal Hadi Cahyanto dari jabatan Panglima TNI.
Dalam rapat paripurna yang dihadiri 366 anggota pada Senin siang, Tapi DPR RI.
Ketua Komisi 1 DPR Meutya Hafid menyampaikan persetujuan atas pemberhentian.
Dengan hormat Marsekal Hadi Cahyanto serta pengangkatan Jenderal Andika Perkasa.
Sebagai Panglima TNI yang baru.
Sesuai dengan peraturan DPR, persetujuan diambil berdasarkan musyawarah mufakat.
Seluruh anggota Komisi 1 DPR.
Usai laporan dari Ketua Komisi 1, Ketua DPR Puan Maharani pun menyatakan.
Persetujuan yang ditandai dengan ketok palu.
Selanjutnya, pimpinan DPR akan menyerahkan hasil rapat paripurna hari ini.
Kepada Presiden Joko Widodo.
Pemberhentian dengan hormat.
Marsekal TNI Hadi Tjahjanto SIP sebagai Panglima TNI.
Serta memberikan apresiasi atas dedikasinya.
Memutuskan kedua, memberikan persetujuan terhadap pengangkatan calon Panglima TNI.
Jenderal TNI Andika Perkasa SE MA MSc sebagai Panglima TNI.
Perkenankan kami menanyakan kepada sidang dewan yang terhormat.
Apakah laporan Komisi 1 DPR RI atas hasil uji kelayakan.
Fit and proper test calon Panglima TNI tentang pemberhentian Marsekal TNI Hadi Tjahjanto SIP.
Dan menetapkan Jenderal TNI Andika Perkasa SEMA MSc sebagai calon Panglima TNI.